Euforia tumpah ruah saat timnas sepak bola U22 Indonesia.
Memastikan kemenangan atas Thailand dalam laga final SEA Games ke-32 di Kamboja.
Momen euforia keberhasilan meraih emas itu.
Dibagikan Ketua Umum PSSI Erick Thohir.
Saat memasuki lapangan dan memberi selamat kepada pemain timnas U22.
Dalam video ini, Erick Thohir terlihat menyapa.
Dan menyalami sejumlah pemain seperti Beckham Putra.
Ilham Rio Fahmi, Bagas Kaffa, dan Marselino Ferdinan. Mau lebih tinggi lagi tingkat kita.
Setiba di tanah air, Menteri BUMN itu
Mengunjungi kantor Menteri Pertahanan.
Yang juga Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto Rabu lalu.
Prabowo menyampaikan selamat kepada Erick.
Atas prestasi timnas meraih emas di SEA Games 2022.
Erick pun menyebut Prabowo adalah menteri pertama yang mengucapkan selamat.
Momen kedekatan keduanya itu diunggah akun Instagram resmi Kementerian Pertahanan.
Pertemuan Erick dan Prabowo bukan kali ini saja.
Sebelumnya, Erick juga sempat bertemu Prabowo pada Maret lalu.
Yang juga diunggah di akun Instagram Eri.
Saat itu, Erick mengaku mengobrol dari hati ke hati dengan Prabowo.
Prabowo dan Erick merupakan sosok yang digadang-gadang menjadi peserta Pilpres 2024.
Sudah dideklarasikan Partai Gerindra sebagai bakal calon presiden yang akan diusung.
Berbeda dengan Erik.
Sejauh ini, belum ada partai yang mendeklarasikan dirinya sebagai capres ataupun cawapres.
Apalagi pasca pembatalan Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Yang ditolak oleh PDI Perjuangan karena menghadirkan Israel ke tanah air.
Sementara di perbincangan koalisi antara Gerindra, PKB, dan Golkar.
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar hanya menyinggung proposal cawapres antara dirinya.
Dan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto dan tidak menyinggung Erick Thohir.
Proposal, baru proposal yang tentu kita tunggu saja reaksi dan nanti kita ingin tiga.
Ini saya, Pak Prabowo, Pak Airlangga, satu, tiga menyatu.
Meskipun begitu, Erick kerap muncul.
Dalam hasil survei elektabilitas capres maupun cawapres.
Namun Erick menyampaikan dirinya saat ini hanya fokus untuk bekerja.
Erick menambahkan dirinya bukan mundur dari bursa capres-cawapres.
Sehingga bila dirinya tidak dapat tiket itu, bukannya mundur.
Berdasarkan hasil Lembaga Survei Indonesia yang dilakukan pada 12 sampai 17 April 2022.
Nama Erick masih di bawah beberapa nama yang digadang-gadang menjadi cawapres.
Antara lain Ridwan Kamil, Agus Harimurti Yudhoyono, dan Sandiaga Uno.
Terkait kontribusi Erick sebagai Ketua Umum PSSI dalam membawa Indonesia meraih emas di SEA Games 2022.
Pengamat sepak bola Yusuf Kurniawan mengapresiasi Erick yang tidak banyak pencitraan.
Menurutnya, Erick bijak menempatkan posisi dalam situasi-situasi krusial dan tidak banyak muncul kepusaran.
Namun, apakah prestasi itu mampu menghidupkan kartu Erick Thohir dalam bursa cawapres?
Tim Liputan CNN Indonesia.